Sumatera Utara. Polrestabes Medan mencatat sejak Januari hingga Juni 2023 telah terjadi 128 kali kejahatan pencurian dengan kekerasan, 562 kali pencurian dengan pemberatan, 82 kasus pencurian dengan kekerasan, serta 492 kali pencurian dengan pemberatan. Polrestabes Medan mengklaim telah menangkap 500 lebih tersangka.
Tingginya angka kejahatan di Kota Medan membuat Sumatera Utara menempati posisi pertama jumlah kejahatan di Indonesia.
Menurut data Statistik Kriminal 2022 Badan Pusat Statistik.
Gerah dengan kondisi ini, Wali Kota Medan Muhammad Bobby Afif Nasution sempat menggulirkan wacana tembak di tempat terhadap pelaku begal.
Wacana ini sontak memicu pro dan kontra.
Lain Bobi, lain pula dengan Edi Ramayadi.
Gubernur Sumatera Utara itu mempersenjatai personel Satpol PP Pemprov Sumatera Utara dengan double stick atau nunchaku.
Alat bela diri asal Jepang saat berpatroli di wilayah rawan begal.
Edi Rahmayadi yakin senjata tumpul ini ampuh melawan begal.
Dia harus dipersenjatai. Kenapa?
Sudah meningkat sampai kejahatan.
Dia menggunakan senjata tajam.
Tetapi Satpol PP, Satpam itu tak boleh menggunakan senjata tajam.
Tapi double stick itu bukan senjata tajam.
Karena dia harus dia bisa punya alat untuk mengamankan dirinya.
Kami pergunakan di setiap.
Contohnya pada saat patroli malam, antisipasi begal.
Dan untuk kesehari-hariannya, ini juga melengkapi kami.
Bawa tiap hari ya, Bang?
Di bawah setiap hari.
Ini latihan kalau lagi istirahat atau seperti apa?
Kalau jenis latihannya setiap kali kami istirahat, sesekali kami berlatih.
Untuk memahami.
Sementara pada 24 Juli, Polda Sumatera Utara mengoperasikan 12 mobil patroli perintis berteknologi canggih untuk memberantas begal.
Beragam fitur teknologi mulai dari sensor deteksi kendaraan, sensor deteksi wajah, hingga teknologi kecerdasan buatan disematkan di dalam mobil patroli ini.
Mengklaim mobil canggih ini memudahkan anggotanya dalam merespon panggilan darurat dari masyarakat.
Dari banyak hal tentang situasi medan yang harus kita kendalikan.
Lantas, apa tanggapan warga Kota Medan?
Saya bisa bayangkan nih Bang, double stick ya dengan lawan senjata tajam gitu.
Kalau memang Satpol PP-nya terlatih, saya rasa ya bisa-bisa aja sih.
Kalau menurut saya ya nggak efektif sama sekali.
Karena begal tuh lebih pintar lagi dia daripada hanya sekedar stick aja.
Jika di kota Medan, double stick dan mobil patroli canggih jadi senjata memberantas begal.
Lain lagi dengan langkah ekstrim yang dilakukan Nemin bin Haji Sain, Kepala Desa Burangkeng, Kecamatan Setu, Kabupaten Bekasi.
Yang menggelar sayembara berhadiah uang tunai 10 juta rupiah bagi warga ataupun penegak hukum.
Yang bisa meringkus pelaku begal di wilayah Desa Burangkeng.
Nenin mengaku resah karena di wilayahnya sudah 6 kali terjadi kejahatan begal.
Salah satunya aksi begal yang menimpa seorang pengendara sepeda motor di Jalan MT Haryono, Desa Burangkeng pada Jumat malam 23 Juni.
Nemin mengaku uang hadiah 10 juta rupiah diambil dari dana operasional kepala desa.
Ia pun yakin sayembara tangkap begal tidak akan mendorong.
Warga Desa Burangkeng melakukan aksi main hakim sendiri.
Untuk menghindari hal itu, maka saya katakan, barang siapa yang bisa menangkap begal,
Saya kasih penghargaan 10 juta. Artinya supaya itu ditangkap dalam keadaan hidup, bukan ditangkap dalam keadaan mati.
Untuk apa? Untuk pengembangan lebih lanjut. Kita serahkan kepada aparat penegak hukum untuk pengembangan lebih lanjut. Kelompok-kelompok mana ini?
Namun di sisi lain, kriminolog Leopold Sudaryono menilai.
Tanpa adanya sayembara tangkap begal, masyarakat yang kadung emosi dengan ulah begal sudah beraksi dengan cara mereka sendiri.
Leopold pun menyatakan sayembara tangkap begal ini adalah bentuk sindiran kepada penegak hukum dan pemerintah daerah untuk lebih serius menangani kejahatan jalanan.
Masalahnya bukan pada soal sayembaranya. Sayembara ini kan kemudian tidak harus dalam bentuk menangkap ya, tapi informasi, bentuk-bentuk lain.
Tapi masalahnya adalah main hakim sendiri.
Dalam semua sistem masyarakat itu adalah bentuk ketidakpercayaan atau frustasi masyarakat terhadap penegakan hukum.
Tetapi hingga saat ini Kepolisian Resor Metro Bekasi belum bersedia memberikan pernyataan perihal sayembara tangkap begal ini.
Sementara itu, selain sayembara tangkap begal, warga desa Burangkeng kembali menggiatkan siskamling di sejumlah titik kejahatan jalanan.
Meski ronda kembali diaktifkan, Kepala Desa Burangkeng menegaskan.
Sayembara tangkap begal di wilayahnya tidak akan dibatalkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.